Anak-anak, terus ini mau berangkat kantor juga. Iya, gini loh.
Gimana caranya buat apa itu nyimpen nomor kontak dari WhatsApp dari
Jadi ibu itu mau. Ya ampun, Bu, kemarin kan aku udah ajarin. Ntar aja ya, ini aku lagi ribet banget. Ntar aku telepon lagi ya.
Masih jam 7, Mbak. Aku tuh jam 9 acaranya.
Baru aja makan. Kenapa, Mah? Ya.
Aduh, mah, di sini banyak yang kena COVID.
Ini nak, Ibu kepingin.
Diajarin caranya transfer gimana ya, Nak ya?
Duh, Ibu, kemarin kan udah Ana ajarin caranya.
Diajarin juga kurang paham, kurang paham, maklum nak, orang tua.
Lagi banyak kerjaan nih.